Ini kan belinya di Arab.
Beda sama emas ini.
Gak adil mah.
Masa Debbie dibeliin emas lebih banyak daripada papa?
Ini papa cuma satu.
Iya, nanti dibeliin, Pa.
Toko emas mana yang buka jam segini?
Nanti dibeliin lagi yang banyak.
Makasih ya, Ma.
Nanti dipakai semuanya.
Liatin sama tetangga-tetangga.
Ya akan ngelakuin itu untuk masa depan Pebri juga.
Iya, Neng sadar.
Cuma segitu kemampuan Neng.
Kalau Aa merasa kurang.
Aa bisa cari perempuan lain yang punya penghasilan lebih besar.
Udah melakukan segala cara untuk bisa dapat lebih.
Ini udah lebih dari cukup.
Harusnya ini tanggung jawab.
Ibu.
Oleh-oleh buat.

Ada.
Udah Ibu siapin.
Febri mau coba?
Makasih.
serius apa ibu
Mama pasti pulang sayang. Nanti setelah Lebaran.
Sekarang Jeniper bobo ya.
Ceritain ya, Pa.
Pada zaman dahulu.
Di sebuah desa.
Hidup seorang pemuda yang bernama Gatot.
Nah, makanya dia dipanggil atau dinamakan Gatot Kaca.
Pada suatu hari.
Di hutan dia bertemu dengan seekor kancil.
Si Gatot sama Kancil itu jalan ke tengah hutan.
Sampai akhirnya ketemu sungai, sayang.
Di sungai itu banyak sekali buayanya.
Si Gatot berpikir dan dia bertanya sama si Kancil.
Ini bagaimana caranya supaya kita bisa menyeberangi sungai.
Supaya kita tidak dimakan sama buaya-buaya.
Kita lompati buaya-buaya itu supaya kita bisa menyeberangi sungai.
Dan pada akhirnya.
Mi, tapi Mami pulangnya kan.
ya tapi sudah
Banyak ya. Papi teh kangen sama mami atau kangen sama oleh-olehnya sih, Pi? Ya kalau soal.
mungkin kita bisa menyebrangi sungai
Mi, ya pasti papi kangen sama mami lah. Nih, tapi kan mami tahu sendiri.
Dikatain, diledekin sama si Dadang Pedut.
Dilawan atuh Papi.
Kerjaannya juga enak.
Mami udah bawain laptop buat Edward ya.
Ada saingannya sekarang, Mi.
Ya sudah atuh, Pi. Mami istirahat dulu ya.
Idul Fitri yang indah.
Sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Esi. Aku. Duh.
Macip yuk, Tante.
Beliin aku oleh-oleh.
Beliin oleh-oleh buat Tuti segala.
Moms ini kenapa sih sirik aja?
Gak boleh ngomong kayak begitu dong.
Lanjutin sekarang jemurnya.
Alhamdulillah kamu bisa pulang ya.
Padahal kan kamu baru aja pulang kemarin ini.
Majikan Esih baik.
Yang ngurus cucu.
Cucu anaknya Ceu Imas?
Iya, sekarang dia bantuin Cece di kantor.
Yaudah kalau gitu ngobrol nanti.
Esi pamit dulu mau ke Ustadz Kemet.
Oh, mau ke rumah Pak Kemet?
Ya udah tuh kalau gitu.
Makasih ya. Tut.
Moms, kira-kira dikasih apa yuk?
Kalau dari Tante Esi mah tenang aja.
Pasti dikasihnya bagus-bagus.
Yaudah, aku masukin ke kamar dulu yuk, Mom.
Jemurannya udah selesai semua?
Embernya nanti masukin yuk.
Mama sekalian masukin.
Akang buruan atuh.
Mumpung masih pagi.
Nanti kalau kulkasnya datang orang-orang masih pada di rumah.
Iya, sebentar atuh, Neng.